Tunggu, tunggu, tunggu.
Nih, tuh, tuh, lihat.
Sini ngeluarin kertas kan, Tin?
Tuh Mas Bobi baca tuh lihat.
Bukan Mas Bobi yang mau.
Ini emang si Cindy yang nulis.
Tin, yang kamu lihat di handphonenya Cindy.
Itu udah diedit, udah direkayasa sebagaimana mungkin.
Supaya kamu benci sama Mas Bobi.
Jadi itu bukan keinginan Mas Bobi toh?
Enggak, Tin. Itu semua kemauannya Cindy.
Mas, Centini boleh nanya ndak?
Tapi nggak kacau kok, masih bisa dikasih pengertian, Pak.
Perjanjiannya kan satu hari.
Kenapa cuma setengah hari?
Lu tahu apa yang terjadi?
Kita cuma jalan-jalan sama makan.
Tahu begitu, kita jalan-jalan sama makan sama keluarga aja.
Tahu apa yang terjadi? Rugi.
Lah, kok bisa cuma setengah hari, Pak?
Itu gara-gara ketemu dengan majikan perempuan kamu.
Lah, kok bisa ketemu majikan perempuan saya, Pak?
Itu gara-gara kita mau beli batik di tempat butik majikan kamu.
Lah, yang nganter ke butik punya majikan saya siapa?
Lah, yang salah siapa dong?
Nah, kenapa protes sama saya? Mestinya kan saya yang protes.
Kenapa kamu yang protes? Apa hak kamu?
Nah, gara-gara Bapak bawa Mala dan Vita ke butik majikan saya, sekarang Mala dan Vita diusir dari rumah.
Saya kan jadi kehilangan mereka.
Seharusnya lu yang ganti rugi.
Lu cari pengganti Vita dan Mala, persis kayak gitu.
Kan saya udah bilang, Pak. Saya udah kagak punya siapa-siapa lagi. Saya mau cari di mana yang kayak begitu, Pak?
Enak aja Bapak kalau ngomong ah. Sekarang gimana nih mengenai ganti rugi saya? Ayo, Bapak mesti ganti rugi.
Bodoh, bodoh. Enak aja ngatain orang bodoh.
Hah? Oh ini.
Pak. Pak Dodi. Bapak. Pak.
Ini sinyalnya yang jelek apa gue yang jelek nih?
Matiin. Aduh, gawat nih.
Om udah ngomong belum sama Bobby soal lamaran?
Maklumlah si Bobby kan sangat sibuk sama skripsinya.
Ya, terus kapan dong Om ngomong sama Bobby?
Oh iya, pasti, pasti secepatnya.
Pasti secepatnya Om akan ngobrol sama Bobby ya.
Kalau secepatnya itu nggak pakai lama kan, Om?
Ntar kalau kelamaan keburu tante lihat video yang di HP Cindy loh, Om.
Jangan, jangan sini, jangan.
Udah pasti, pasti secepatnya Om ngobrol sama dia.
Om akan sampaikan sama Bobby ya.
Ya udah kalau gitu.
Om jangan bohong ya sama Cindy.
Kalau nggak percaya, tanya aja sama Pak Haji.
No.
Om nggak pernah bohong, swear, swear. Nah, ya.
Ya udah kalau gitu, sip deh Om. Bye.
Ada, calon mantu belum apa-apa udah bikin kepala pecah.
Iseng-iseng banget sih ngerjain mertua kayak gini.
Kenapa sih, Gan?
Kenapa, kenapa? Ngapain kamu di belakang?
Tuh, bersihin, kotor banget kayak gini.
Saya lagi ribet kan. Belum lagi ngurusin komplainan teman-teman juragan tuh.
Siapa? Dodi Hardi?
Siapa lagi sih?
Orang belum selesai bisa ngabur aja.
Bapak manajer di cafe ini ya?
Mas Bobi, ada yang bisa saya bantu?
Ini kafe ini semua udah pakai CCTV belum, Pak, buat keamanan?
Sudah pasti, Mas Bobi.
Seluruh ruangan di kafe ini sudah pasti dipasangin kamera CCTV.
Untuk keamanan dan kenyamanan pelanggan-pelanggan kami, Mas.
Berarti semuanya udah direkam ya, Pak?
Sudah pasti, Mas.
Rekaman beberapa hari yang lalu.
Masih direkam dong, Pak?
Gini Pak, saya beberapa hari yang lalu sama teman-teman saya ke sini.
Nah, jadi gitu, Pak, ceritanya, Pak.
Dan saya butuh bukti itu, Pak.
Saya butuh rekaman yang utuh, Pak. Jadi kelihatan jelas semuanya, Pak.
Saya itu dijebak, Pak, sebenarnya, Pak.
Begitu ya, Mas.
Ayo dong, Pak, ini nasib saya sekarang ada di tangan Pak Arman nih.
Tapi Mas Bobi bawa flashdisk atau harddisk nggak untuk mengcopy rekaman itu, Mas?
Ya sudah, kalau begitu Mas Bobi ikut saya ke kantor.
Eh Bob, kok cepet pulang?
Ini acara pijit-pijitan mulai lagi, Pi.
Enggak, tadi tangan papi kumat, jadi papi minta tolong Centini.
Tangan yang kumat kenapa kepala yang dipijit?
Salah, Bob. Saling berhubungan.
Kepala sama tangan saling berhubungan.
Udah deh, terserah papi.
Boleh ngomong sebentar nggak?
Bentar tunggu dong, ini juga sebentar.
Sebentar, Pi. Ini Bobby lebih penting, Pi. Oke?
Oh, kira-kira minta dikira kita, Din.
Betul banget. Silakan.
Bentar ya, saya ambil balsemnya dulu ya. Iya, yang banyak, Mbok, balsemnya. Ayo.
Ada Mbok Rono.
Kacau ah.
Kabur dulu. Gila.
Loh, mana nih yang mau dikerokin kok malah hilang semua?
Nih, tunggu, tunggu, tunggu.
Nih, tuh, tuh, lihat.
Sini ngeluarin kertas kan, Tin?
Tuh Mas Bobi baca tuh lihat.
Bukan Mas Bobi yang mau.
Ini emang si Cindy yang nulis.
Tin, yang kamu lihat di handphonenya Cindy itu udah diedit.
Udah direkayasa sebagaimana mungkin.
Supaya kamu benci sama Mas Bobi.
Jadi itu bukan keinginan Mas Bobi toh?
Enggak, Tin. Itu semua kemauannya Cindy.
Mas, Centini boleh nanya ndak?
Boleh dong, biar jelas semuanya.
Kenapa sih Mas Bobi bela-belain untuk dapat film itu dari keamanan kafe?
Ya, Mas Bobi nggak mau Tini salah paham.

Mas Bobi tuh gak mau Tini nyangkain Mas Bobi macem-macem, Tin.
Mas Bobi mau jaga kepercayaan Tini.
Mas Bobi apa pantes toh, Mas? Bela-belain Centini yang cuma orang kayak gini.
Aduh, Tin, jangan nanya kayak gitu dong.
Udah deh, nggak usah dibahas deh, Tin, kayak gitu.
Kamu masih percaya nggak sama Mas Bobi?
Berarti perasaan kamu ke Mas Bobi gak berubah dong?
Kata Mbak Cindy, Mas Bobi mau ngelamar dia.
Duh, Tin, mulai sekarang.
Omongan si Cindy jangan pernah kamu masukin hati.
Yang kamu percaya cuma Mas Bobi. Kan kamu percaya sama Mas Bobi kan?
Berarti kalau Mas Bobi nggak bahas soal lamaran, berarti kamu nggak usah ambil pusing.
Oke?
Percaya Mas Bobi apa percaya Cindy?
Gitu yang benar. Dah, dah, dah.

Kok mukanya kusut kayak gitu?
Tin, muka dia memang begitu. Udah nggak bisa diapa-apain lagi. Dari lahir.
Mentang Bang Pi lagi banyak pikiran.
Ya udah, ke sana dulu ya.
Wah, udara hari ini kelihatan cerah.
Centini kelihatan bersinar. Gak kayak kemarin-kemarin.
Badai pasti berlalu.